Berarti masih jauh ya, Pak?
Sebenarnya tidak terlalu jauh kalau Anda berjalan cepat.
Kemungkinan Anda akan sampai di sana dalam waktu 10 jam.
Oh, ya, makasih, Pak.
Kalau kayak gini caranya aku bisa kelamaan.
Berani-beraninya Lintang Putih menolak laki-laki ganteng dan paling kaya di kampung ini.
Kenapa sih, Mas?
Pulang-pulang dari rumah calon istri muda kok cemberut.
Kamu jangan bikin saya marah.
Atau kamu mau gaji bulanan saya nggak kasih?
Selamat malam, Juragan Bronto.
Mertuanya Lintang Putih, Juragan.
Mertuanya Lintang Putih.
Ada apa? Ada apa? Ada apa?
Kalau juragan nggak keberatan.
Saya ingin bicara empat mata dengan juragan.
Keinginan juragan mau menikahi Lintang Putih.
Kita bicara di sini.
ide bagus itu
Bagus sekali.
Dengan cara seperti itu.
Mau tidak mau.
Akan mau jadi istriku.
Akan senang sekali.
Kalau sampai Lintang bisa mendapatkan.
Orang seperti juragan.
Itu nggak pernah berkenalan lagi dengan.
Nggak pernah rela.
Untuk ngelepasin dia. Tapi.
Ini untuk Ibu.
Sebagai uang bela sungkawa dari saya.
Tuh amat senang.
Kalau disukai orang seperti juragan.
Ya, siapa tahu.
Ibu masih punya kebutuhan yang lebih banyak lagi.
Terima kasih, Juragan.
Makanan kesukaan kakak.
Kenapa sih aku nggak boleh pergi?
Kenapa kamu ngelarang-larang terus?
Kak Krisna nggak boleh keluar.
Selebarannya ditempel sama Kalintang.
Di luar itu sangat berbahaya untuk Kak Krisna.
Kakak juga belum sembuh benar.
Kak Krisna kan tahu jalan pulang ke sini.
Kak Krisna nggak akan kenapa-kenapa kok.
Yang aku sembunyikan dari Kak Krisna.
Yang menyebabkan kakak jadi hilang ingatan itu karena.
Ada seorang pria.
Yang sangat membenci kakak.
Dia menuduh kakak.
Kalau kakak itu membunuh adiknya.
Karena itu dia mencari-cari kakak.
Dan aku nggak mau kalau dia melihat kakak.
Kak.
Itu akan membahayakan diri kakak sendiri.
Kenapa aku nggak ingat sama sekali ya?
Itu karena ingatan kakak semuanya sudah hilang.
Tolong ya, Kak.
Jangan keluar dari gua ini.
Aku gak mau kehilangan Kak Krisna.
Aku juga gak mau melihat Kak Krisna disakiti lagi sama orang.
Aku gak mau, Kak.
Kalau memang Kak Krisna nggak boleh pergi,
Kak Krisna nggak akan pergi.
Enggak, Ibu cuma nunggu saudara Ibu.
Katanya dia mau datang.
Emangnya dia mau ke sini, Bu?
Iya, bilangnya sih dia mau ke sini.
Tapi kok jam segini belum datang juga ya?
Ibu tuh khawatir sekali.
Emangnya ada perlu apa ya, Bu, dia ke sini?
Ya, saudara ibu tuh sakit.
Tapi dia nggak punya biaya untuk berobat.
Makanya dia mau pinjam uang sama ibu.
Sebenarnya sih ibu mau anterin uang ini sendiri ke rumahnya.
Tapi kok rasanya ibu nggak kuat.
Dinta, kamu bisa tolong ibu nggak anterin uang ini ke tempat saudara ibu?
Lagian aku kan nggak kenal sama orang itu, Bu.
Ibu punya alamatnya kok.
Jadi kamu nggak mungkin nyasar.
Gampang sekali dapetin rumahnya.
Ini kan untuk nolong orang.
Untuk nolong ibu juga.
Tapi Kak, nanti kalau aku ke sana.
Kak Lintang gak ada yang nemenin.
Aku bakal baik-baik aja kok.
Tenang deh, ya.
Terima kasih Dinta sebelumnya.
Jadi kamu pagi-pagi besok bisa berangkat untuk bawa uang ini.
Yah, ya udah deh.
Pasti sekarang Juragan Brontos.
Lihat ah.
Mau ngapain lagi kalau bukan mau ketemu kamu, Lintang yang manis.
Mau apa lagi kamu ketemu saya, ha?
Aa kan sengaja datang jauh-jauh.
Karena pengen ketemu Lintang yang cantik.
Aa datang jauh-jauh karena kangen sama Lintang.
Cepat keluar sekarang, atau enggak.

tidak lelaki hebat

Pasti siluman itu memakai kekuatannya.
Juragan Bronto sampai terpental keluar.
Tapi aku nggak akan menyerah.
Aku pasti dapetin dia.
Kalau aku mau selamat.
Aku harus lebih berhati-hati.
Soalnya tadi ibu ngelihat.
Juragan Bronto keluar dari rumah ini.
Kita jadi berangkat?
Oh, jadi sebentar ya.
Kenapa aku harus ke desa itu sih?
Pasti nenek sihir itu mau ngerjain aku lagi deh.
Kalau kayak gini caranya aku bisa kelamaan.
Aku pakai kekuatan aku aja.
Masuk.
Aku benar-benar bosan tinggal di dalam gua.
Aku bisa balik lagi sebelum Marni terbangun.
Aku harus memasak untuk Kak Krisna.
Kak Krisna pasti keluar.